Tadi itu Umi nyuruh Soleh untuk belanja ke pasar.
Yang dibeli cuma kayak gini, Bi, bahannya udah gak pada seger.
Jadi dapetnya nggak banyak, Debbie.
Banyak yang gak kepake.
Maaf Pak Ustadz kalau saya salah bicara.
Biar nggak salah bicara, makanya perbanyaklah ngaji.
Dengan mengaji kita pelajari isinya.
Kebenaran dalam Al-Quran.
Kita akan terbiasa menjaga lisan kita dengan baik.
Mengeluarkan hal-hal yang baik juga. Ya.
Pantesan si Soleh.
Tadi lagi mengutin sayuran.
Pasti nanti rumahnya disita.
Tanah yang tadi milik gue.
Balik lagi ke gua.
Leh, yakin leh.
Kita bakalan makan.
Tapi soalnya masih kenyang.
Nanti siang atau sore Soleh makan.
Sih itu.
Kalian berdua ngapain?
Apaan sih? Kita
Jangan deket-deket Soleh. Lah.
Kita berdua belum.
Makan dari kemarin leh.
Kita kan begini gara-gara lo juga, Leh.
Salah Soleh apa?
Masa lo lupa sih, Lay?
Dulu tuh kita suka malak bareng-bareng.
Dapat makanan.
Anak juga bareng-bareng.
Sekarang gara-gara lo gak ada.
Kita jadi kesusahan.
Sejak kapan Soleh malak?
Kalian pasti berhalusinasi karena kelaparan kali.
Malak tuh ada artinya.
Menurut Vera sama Boni?
Gua sama Vera mati kelaparan.
Kita aduh Boni.
Jangan kayak begini berat.
Udah gak usah dihiroin, ayo.
Apaan sih, Dul?
Kalian makan ini aja.
Ada soto bihun.
Leh, kok dikasih, Leh?
Kok kayak makanan bekas gitu sih?
Udah dikasih pakai nanya.
Gue gak modal ya.
Kalau itu makanan bekas lah.
Dulu tuh kita suka makan yang enak enak.
Yang mewah-mewah, yang berlimpah.
Mana pernah kita makan makanan bekas kayak gitu.
Kalau orang nggak mau jangan paksa.
Orang kalau nggak mau bersyukur kayak gini nih.
Dikasih malah sok-sokan.
Daripada makanan ini mubazir.
Lebih baik dimakan.
Makanannya juga masih enak kok, masih bisa dimakan.
Udah gak apa-apa.
Daripada nggak ada, mumpung gratis.
Gue mau ogah makan makanan bekas.
Mendingan gue cabut dari sini.
Iya lah, yuk, yuk.
Bentar, Bang Der.
Kelamaan mikirnya lo kayak orang ujian.
Eh, Pak Haji.
Asik banget main catur nih.
Eh, Jang, biasanya nih.
Kalau ada Pak Haji Mabruk, pasti ada berita.
pasti ada berita baru
Pak Haji Mabruk itu kalau ke sini bawa berita baru.
Iya nih, gue mau kasih tau sama lo.
Sanusi didatengin preman tukang lagi.
Preman tukang tagih.
Emangnya Ustadz Sanusi punya utang sama siapa?
Preman yang suka nagih utang tetangga di rumah gue.
Soleh aja gue lihat tadi.
Mungutin dagangan bekas.
Si Sanusi udah bangkrut.
Udah kagak laku dagangannya.
Bentar lagi lu lihat ya.
Rumahnya si Sanusi bakalan disita.
Itu kalau sampai rumahnya Pak Ustadz Sanusi disita.
Dia mau tinggal di mana?
Iya, Bang Der.
Saya juga nggak tega kalau Pak Ustadz punya utang.
Ini infonya beneran atau hoax?
Ah, bener tuh.
Yah, elah beneran.
Kesian juga ya.
Gue yakin banget itu preman.
Mau nagih utang.
Bener bener.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Aduh, Sehat, Dul. Bang. Alhamdulillah, Bang, sehat.
Eh, weh.
Ini nggak dihabisin?
Ah, lu mau?
Main senderin aja pundak orang.
Boleh, daripada mubazir.
Iya deh, bawa aja.
Gue bilang juga apa.
Berarti Pak Haji Mabrur nggak bohong.
Deh, sekarang gini aja.
Mendingan kita susulin aja.
Ular? Tiba main catur aja.
Lebih penting. Nah, yaudah deh.
Ini kok jadinya cuma segini ya?
Ini Bi, lihat deh.
Umi kan mau masak sayur sop.
Tadi itu Umi nyuruh Soleh untuk belanja ke pasar.
Yang dibeli cuma kayak gini, Bi.
Bahannya udah gak pada seger.
Jadi dapetnya nggak banyak, Debbie.
Banyak yang gak kepake.
Astagfirullahaladzim. Soalnya kenapa lagi nih, Mi?
Itu dia, Bi.
Katanya dia mau menerapkan.
Sistem jangan mubazir.
Aduh Abi, Umi jadi khawatir.
Jangan-jangan nanti dia bikin resah lagi sama warga.
Coba deh nanti Abi.
Cari Soleh ya.
Oh iya, sekarang di depan ada Kojak.
Yang badannya besar tuh yang suka nagih-nagih utang.
Sekitar sini, Mi.
Nah, dia mau Abi.
Pinjemin buku-buku agama Abi.
Dia mau berubah katanya.
Memberikan sesuatu yang manfaat untuk orang.
Yang mau berubah di jalan Allah itu kan Masya Allah ya, Bi.
Yaudah.
tapi cari buku buku dulu ya
Tuh, lu lihat kan?
Iya benar.
Tuh kan preman tukang tagih.
Masih ada tuh.
Di depan rumah Sanusi. Dia kagak mau.
Pulang kalau belum dikasih sama Sanusi.
Terus kita di sini mau ngapain?
Kita lihat aja dulu sampai dia diusir.
Kesian banget ya kalau sampai di.
Misalnya di dalam sini habis sebentar ya.
Penagih hutang supaya.
Rumahnya kagak jadi disita.
Alhamdulillah, terima kasih, Pak.
Sama-sama.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Eh, Pak Haji, sehat Pak Haji?
Abi, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Eh, Sanusi, makanya.
Lu jangan suka nyerobot tanah.
Astagfirullahaladzim. Ngambil tanah gimana, Pak?
Kan itu memang hak saya.
Pak Mabruk yang kena tipu.
Allah, gue ingetin aja.
Sama lu ya. Lu jangan sok alim.
Orang baik, bain warga.
Jadi rezekinya jadi seret kan?
Nggak kayak gua dong. Kalau gua lain.
Gue sih oh apa adanya.
Makanya rezeki gua lancar.
Nggak kayak lo. Alhamdulillah.
Kalau rezekinya Pak Mabruk banyak.
Itu tandanya kita harus.
Sering-sering bersyukur sama Allah.